Seluruhnya menyoroti proses pendaftaran Capres-Cawapres di KPU Oktober lalu karena dinilai telah menyalahi prosedur yang berlaku.
Kita harus membatasi asupan garam kita.
Apabila sudah terkena polio, tindakan yang dilakukan yaitu pencegahan.
Ya, mereka pasti akan masuk, kemudian dia akan mencuri database-nya kan. Tapi di dalam kasus ini belum melihat.
Oke, terima kasih Bung Akmal atas koreksinya.
Masukan-masukan, dan saya tidak terlalu khawatir dengan survei karena survei itu kan.
Karena paling nggak 5 tahun terakhir atau bahkan 3 tahun terakhir gitu kita lihat bagaimana kemudian gerakan untuk melemah.
Namanya kita dia di kali, kan tiba kita curah hujan nggak tahu.
Kesehatan dasar dan kesejahteraan, pendidikan, pemanfaatan waktu luang dan kegiatan budaya, serta perlindungan khusus.
Nah, apabila diniatkan, diafirmasikan.
Bisa dibayangkan apabila mereka bernyanyi, lalu di situ terjadi perputaran udara.
Ini sebenarnya bagaimana Prof melihatnya? Apakah artinya bahwa antibodi kita semakin menurun?
Nah, untuk menikah kan nggak cuma tentang cinta doang.
Ya, ya. Tapi berarti pas selesai final tuh yang nangis paling parah siapa, Gi?
Micro lockdown ini tentunya dilakukan sebagai bagian dari upaya pencegahan ya.
Pada tahun 2022 ini, perusahaan memiliki target untuk memproduksi sebanyak 20 juta dosis vaksin COVID-19 di dalam negeri.
Di Kota Palangkaraya sendiri ada empat korban.
Oh, itu Saverius itu sebagai apa? S apa? Coach atau apa tuh? Oh.
Dan jangan sampai nih ada jenis gorengan yang kosong terlalu lama.
Ya contohlah seperti kemarin di All England ini ada beberapa.
Nah ini kalau ngomongin abis ngomongin karir sebagai pemain.
Pekan Raya Jakarta tidak hanya ramai pada saat akhir pekan, namun juga pada saat hari kerja seperti hari ini.
Samarinda bertransformasi lewat program unggulan pemerintah kotanya.
Tapi sekarang lagi berusaha untuk turunin.
Di West Gallery tengah digelar pameran karya seniman Yayoi Kusama yang berlangsung hingga 14 Mei.
Katanya di sini harganya hemat atau murah.
Natalia terpilih setelah lulus dari sayembara yang diadakan oleh tim APT 2.
Rasanya pun tak kalah menarik, gurih dengan tekstur lembut.
Pokoknya mau makan sayur apa juga biasanya nih kuahnya pakai kuah yang daging.
Relationship. We're going to secure reconciliation.
Cita rasanya kan lain, empuknya beda, juga aromanya itu menambah rasa aroma itu loh.
Pertama, kita tahu bahwa masyarakat kan tidak terlatih untuk melakukan pemeriksaan itu.
Jangan sampai pembeli menunggu karena bisa menyebabkan kemacetan.
Jadi olahraga-olahraga kelompoknya udah mulai berkembang nih gitu.
Agar pantai-pantai indah di Wonogiri menjadi warisan alam yang lestari bagi anak cucu kita.
Itu juga terjadi secara transaksional gitu.
Airsoft gun dipasarkan sebagai perangkat bermain game untuk mensimulasikan pertarungan sebenarnya.
Beragam. Jadi kalau saya sebutin pasti.
Dan kandang kita the best Asia Tenggara untuk Alaska Malamute.
Ke Pak D. Kalau misalnya mau pipis ya di situ aja.
Maka solusi yang ditawarkan tim kilang Pertamina International RU4 Cilacap.
Ini buat teman-teman semua kayaknya udah sering dengerin juga ya Chen ya.
Yang kebetulan kemarin hanya digunakan atau terpakai.
Kan kalau misalnya itu sih chemistry-nya sih yang mana yang lebih dapet.
Sebagai salah satu model pembelajaran Kampus Merdeka.
Nah, sekarang kalau kita lihat mereka berusaha nge-push properti mereka kembali.
Menurut pengakuan seorang pemburu, daging terenggiling biasanya dimasak untuk konsumsi pribadi.
Kalau misalnya di daerah sekitar ternyata belum mampu menggerakkan sektor-sektor ekonomi masyarakatnya.
Tapi kemudian sekarang turun terus sampai ya sekarang hanya sekitar
Sementara layanan curhat berbayar bisa diakses sesuai kemampuan finansial.
Pengolahan itu memang tetap harus dilanjutkan.
Terus kayak banyak berita berita tentang lu.
Memang baru PDIP yang kemarin melalui Sekjen Hasto Kristianto yang menyatakan siap oposisi.
Setelah itu kita injeksi dengan aktif karbon.
Korban itu adalah alat bukti utama.
Ini terlihat hingga ke titik terjauh di kota Bandung bagian selatan.
Aku tahu, cuman kayak ya udah pemain NBA ke Indonesia ya udah.
Kalau yang biasa di kota tempe penyet.
Ada 5 jenis kerajinan wayang kulit.
Dan juga ada tari dari Banyuwangi.
Sudah ditetapkan sesuai agama Aluk Todolo. Namun kini
Mungkin kebiasaan-kebiasaan apa sih Kak yang mungkin berbeda dari biasanya gitu?
Lalu apa yang Anda bisa lihat mengenai kebijakan pemerintah sepertinya tidak selalu solutif?
Apalagi jadi saya coba buat dan jualan di coffee shop itu.
Jadi kalau kita nggak ngapa-ngapain untuk dengan dua orang itu.
Karena walaupun kita berkompetisi, tentunya kita harus menjalin kekeluargaan yang baik.
Jadi antara pemasukan yang masuk ke rekening dengan biaya hidup yang harus dibayarkan.
Yang menghadiri upacara kemerdekaan Republik Indonesia ke-77.
Lingkup yayasannya untuk membantu beliau dalam penanganan-penanganan kasus.
Misalnya ini akan ada investasi ya senilai 9,8 miliar dolar tentu saja terkait dengan air.
Cuma dia masih sedikit ada bagian yang di permukaan.
Ini harus menjadi salah satu upaya.
Yang ditolak gigi saya waktu itu, Ompong.
11 lah. Wah.
Sukses meraup keuntungan hingga ratusan juta rupiah.
Semoga besok capres cawapres dapat masuk bocoran nih. Oke.
Tiap bulan kami menetapkan data penerima bantuan sosial.
Harapan pun muncul kala pembangkit listrik tenaga hybrid, yaitu angin dan matahari, mulai dikembangkan pada
Karena kerap kali para remaja ini menimbulkan kerumunan di trotoar.
Ini seperti sebuah kaset usang yang selalu diputar ulang ya.
Dengan isian krim yang penuh di bagian dalam ini.
Dia gue cepet-cepet gitu bikin keputusan.
Untuk produksinya ia dibantu oleh dua orang.
Meskipun tadi kita kategorikan mengalami kenaikan, tapi cukup wajar ketika inflasi global juga mengalami kenaikan.
Lengkap dengan nori serta topping saus, tapi tidak terbuat dari nasi, melainkan kuasong.
Lebih baik lah dibilangnya bisa di Jakarta.
Melampaui angka 50% ya di hampir semua lembaga survei.
Dengan menambah alat mobile reader dan personil.
Ratu Elizabeth II digantikan putranya Charles dengan gelar Charles III.
Kalau memang rodanya, waktunya memang pas, itu kesempatan akan datang.
Nah, ini belajar dari pengalaman koloni lebah yang pernah punah karena jamur.
Tapi harapan saya beda dengan kemungkinan keilmuan yang saya punya begitu.
Bahwa ini adalah sesuatu.
Besarnya biaya operasional tidak sebanding dengan pendapatan.

Minuman ini disajikan tradisional di Ronde Jago, salah satu kedai di kawasan Jenderal Sudirman, Salatiga.
Ya ini tadi nyambung juga ke pertanyaan.
Dan melanggar kode etik profesi Polri.
Yang dikenakan di Keraton Kasunanan.
Ya bersyukur juga sebenarnya memilih untuk bekerja.
Begitu ada anak yang beli, dia naruh cup di sebelah kiri.
Soalnya kan kakak kelasnya masih ada tuh si Febri kan?
Berbeda dengan bubur ayam di Jakarta yang khas Cirebon.
Karena Karsa itu kan sebuah kekuatan ya.
Pengen coba tantangan baru di timnas lah ya.
Isu utamanya masih nanti kepada rapat The Fed di akhir bulan ini ya.
Biasa ngambil telur 3 kilo jadi sekilo gitu aja.
Kalau orang bekerja itu kan tentunya.
Tapi jangan dinginkan semua nasi ya.

Misalnya obat-obatan tadi dengan dokter kardiologi memberikan obat anti kolesterol.
Ada beras yang tidak naik, beras yang dijual oleh Bulog.
Dan juga budaya kebaya ini bisa menghasilkan suatu hal.
Tapi cara kita melihat masalah kok masih parsial dan ya partisan.
Kalau ini masih acuan-acuan normatif bagi para industri ya.